Pedagang bunga di Jalan Wastu Kencana Bandung mengaku
Sejak pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia pada Maret 2020.
Terjadi penurunan omset penjualan.
Ridwan adalah salah satunya.
Ridwan mengaku sejak 10 tahun berjualan bunga di Wastu Kencana, Bandung.
Baru kali ini terjadi penurunan penjualan secara signifikan.
Yakni mencapai 80% dibandingkan dengan masa sebelum pandemi.
Adanya pembatasan aktivitas seperti pesta pernikahan dan syukuran.
Menjadi salah satu pemicu menurunnya penjualan.
Kondisi serupa juga dialami oleh Emma.
Penjual bunga di Jalan Palasari, Bandung ini mengaku penjualan di toko bunga miliknya menurun.
Sejak pandemi COVID-19.
Apalagi ketika pembatasan sosial berskala besar dilakukan.
Toko bunga miliknya juga dilarang untuk berjualan.
Saat ini meskipun sudah diperbolehkan kembali untuk berjualan,
Jumlah pembeli masih belum normal jika dibandingkan dengan masa sebelum pandemi.
Sepi banget, banyak. Kan nggak ada.
Sekarang mah nggak ada pas ada bikin wedding.
Cuman adanya sukses sama duka cita ge satu-satu.
Kalau lagi ada wedding, pernikahan lumayan.
Biasanya untuk wedding, Bu, ya? Iya. Kalau untuk sekarang berapa persen kira-kira turun? Ada 80, Bu?
ada delapan puluh persen
Sekarang mah cuman buka teh untuk makan doang.
Saat ini pedagang hanya mengandalkan penjualan buket bunga yang masih diminati oleh pembeli.
Buat ini wisuda.
Buat wisuda. Tapi belinya agak lebih banyak apa jadi?
Biasa aja dikit. Ya.
Saya sering lihat situasi kalau misalkan di rumah sudah layu, apa di kantor sudah layu.
Saya kadang-kadang 3 hari sekali dan 2 hari sekali saya datang ke sini untuk membeli bunga.
sering beli ini ya
Untuk kebutuhan sendiri.
Adanya penurunan permintaan bunga berdampak langsung.
Kepada petani bunga.
Seperti petani bunga mawar di Kecamatan Parompong, Cihideng, Kabupaten Bandung Barat.
Asep, salah satu petani bunga di Cihideng mengaku,
Sejak Maret, permintaan bunga mawar hampir tidak ada sama sekali.
Padahal biasanya setiap 2 hari sekali, Asep rutin mengirim pasokan bunga mawar ke Jakarta dan Bandung.
Akibatnya Asep terpaksa mengurangi jumlah pekerja.
Dari awalnya empat orang, hanya menjadi satu orang.
Biasanya 2 hari sekali itu dipanen.
bisa sampai lima puluh empat sampai lima puluh kodi
Sekarang mah ya susah.
Kalau dipanen sih dipanen, cuman ya.
Buang aja. Dibuang? Iya. Karena nggak ada yang beli.
Nggak ada, nggak ada sama sekali.
Untuk tetap bertahan, selain melakukan perawatan rutin di kebun miliknya,
Kini Asep juga beralih menjual bibit mawar.
Sambil menunggu kondisi penjualan menjadi lebih baik.
Franky Wijaya, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.